KPUD Jakarta Timur menggelar simulasi pencoblosan.
Serta perhitungan suara pemilihan gubernur dan wakilnya.
Lembaga ini juga mengadakan simulasi bagi para pemilih tunanetra.
Komisi Pemilihan Umum Daerah Kota Administrasi Jakarta Timur.
Kamis pagi menggelar simulasi pemungutan dan penghitungan suara.
Simulasi yang dilakukan di kantor Kecamatan Jatinegara ini.
Untuk memberikan pengetahuan kepada calon pemilih.
Mengenai jalannya proses pemungutan suara hingga penghitungan suara.
Dalam simulasi ini juga diperagakan cara mengantisipasi kesalahan-kesalahan.
Yang mungkin terjadi pada saat pemilihan 15 Februari nanti.
Waktu pemilihan pun dimulai pukul 7 pagi.
Dengan waktu istirahat selama kurang lebih 15 menit pada pukul 12 siang.
Mereka juga membuat simulasi bagi para pemilih tunanetra.
KPUD akan menyiapkan template braille.
Dan penyandang tunanetra ini akan didampingi keluarga atau petugas.
Petugas KPPS yang telah mengisi surat pendamping pemilih.
Jadi kita laksanakan simulasi di setiap kecamatan.
Untuk supaya masyarakat bisa melihat bagaimana proses pemungutan dan penghitungan suara.
Yang sesuai nanti kondisi di lapangan.
Warga difabel senang dengan disiapkannya perlengkapan pemilihan bagi mereka.
Persiapan ini dianggap akan mempermudah partisipasi dalam pilkada.
2017. Alhamdulillah kalau untuk sekarang.
Nggak begitu rasanya sulit.
Nggak kayak zaman-zaman dulu ada harus melangkah.
Kadang-kadang tantangan dan rintangannya itu.
Kadang-kadang suka ada di tembok sekolah misalnya.
Kayaknya kalau kayak di sini nggak licin juga rata.
Dan nggak ada tangga-tangga gitu.
Simulasi ini akan dilakukan secara bergilir di setiap kecamatan di DKI Jakarta.
Stefanus Wangge, Jakarta.